Pemirsa, kami kembali menginformasikan Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi atau Menpan RB Tjahjo Kumolo meninggal dunia hari ini sekitar pukul 11.10 waktu Indonesia Barat.
Dikutip dari cnnindonesia.com, kabar duka ini dibenarkan oleh petinggi PDIP Junimart Girsang.
Cahyo meninggal usai menjalani perawatan intensif sejak beberapa hari di RS Abdi Waluyo, Jakarta.
Cahyo dikabarkan masuk rumah sakit sejak 2 pekan terakhir.
Tjahjo Kumolo lahir di Surakarta, Jawa Tengah, 1 Desember 19.
Sebelum menjabat posisi Menpan RB, Tjahjo Kumolo menjabat sebagai Menteri Dalam Negeri di periode pertama pemerintahan Joko Widodo.
Ia selama ini juga pernah menjabat sebagai anggota dewan dari Partai PDI Perjuangan.